Presiden Joko Widodo melakukan peletakan batu pertama atau groundbreaking National Training Center di Ibu Kota Nusantara atau IKN di Kalimantan Timur.
Jokowi yakin dengan adanya training center ini, tim sepak bola nasional Indonesia akan segera mendunia.
Groundbreaking lahan seluas 34,5 hektar untuk pusat latihan tim nasional oleh Presiden Jokowi dilaksanakan di kawasan IKN Kalimantan Timur pada Jumat siang.
National Training Center yang terintegrasi dengan pembangunan IKN dilengkapi dengan 8 lapangan dan fasilitas pendukung lain.
Jokowi mengapresiasi FIFA yang turut menandai pembangunan National Training Center ini.
Kepada PSSI, FIFA memberikan pendanaan FIFA Forward yang terbesar di Asia Tenggara sebesar 85,6 miliar rupiah.
Adapun pemerintah juga menggelontorkan dana sebesar 95 miliar rupiah untuk pembangunan pusat latihan ini.
Saya yakin sepak bola Indonesia dengan adanya National Training Center ini.
Jika didukung manajemen yang baik, sarana dan prasarana yang memadai.
Serta kecintaan besar masyarakat Indonesia terhadap sepak bola.
Saya yakin, saya optimis akan mampu membawa dan menyaksikan Garuda kita, timnas kita.
Tidak hanya juara di Asia Tenggara, tetapi akan segera.
Mendunia.